Kita ke informasi selanjutnya, Gubernur Jawa Timur Soekarwo resmi melantik Wali Kota dan Wakil Wali Kota Mojokerto terpilih Ika Puspitasari dan Ahmad Rizal Zakaria.
Keduanya menggantikan wali kota sebelumnya, Mas'ud Yunus, yang ditangkap KPK karena kasus suap.
Pelantikan wali kota dan wakil wali kota terpilih Mojokerto dilaksanakan di Gedung Negara Grahadi Surabaya Senin pagi.
Gubernur Soekarwo melantik Wali Kota Mojokerto dan wakilnya, Ika Puspitasari, dan Ahmad Rizal Zakaria menggantikan wali kota sebelumnya, Mas'ud Yunus, yang terjerat kasus korupsi terkait anggaran dinas tahun 2017.
Dalam pelantikan tersebut, Gubernur Jawa Timur menyampaikan pesan bahwa pentingnya integritas seorang kepala daerah agar terbebas dari masalah korupsi.
Meski banyak kepala daerah mengetahui wawasan tentang ilmu hukum.
Soekarwo menyatakan masalah korupsi paling banyak terjadi dalam bentuk perilaku suap dan pemerasan.
Karena itulah dibutuhkan karakter berintegritas pada kepala daerah.
Sementara Ika Puspitasari mengaku akan membuktikan kinerjanya dalam 100 hari ke depan, terutama pada pembangunan infrastruktur.
Mulai hari ini adalah start kami bersama seluruh OPD akan melangkah untuk membenahi banyak hal, beberapa isu strategis yang ada di Kota Mojokerto.
Pertama terkait infrastruktur. Kita semua tahu bahwa pembangunan di sekeliling Kota Mojokerto, yaitu

Ika Puspitasari beserta Ahmad Rizal Zakaria akan mengemban tugas 5 tahun ke depan sebagai Kepala Daerah Mojokerto mulai 2018 hingga 2023 mendatang.